Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI TB Ace Hasan Syadzily mengikuti rapat darurat bersama dengan Kementerian Sosial.
Guna menanggapi bencana gempa magnitudo 7,4 yang diikuti tsunami di Kabupaten Donggala dan Kota Palu.
Dalam rapat yang dipimpin oleh Menteri Sosial tersebut, Wakil Ketua Komisi 8 mengimbau pemerintah.
Agar menjaga koordinasi antar kementerian dan juga lembaga dalam menyusun langkah menanggulangi dampak bencana.
Tinggal sekarang ini memang memastikan supaya proses komunikasi dengan daerah.
Untuk memastikan berapa jumlah korban dan tempat evakuasi di mana titik-titik evakuasi itu dipastikan.
Memang sampai saat ini kita masih belum ada komunikasi.
Oleh karena itu tentu kami menghimbau kepada pemerintah ya, di tengah situasi seperti begini adalah koordinasi, koordinasi, koordinasi.
Karena itu adalah langkah yang paling tepat di tengah kondisi sekarang ini.
Dan semoga koordinasinya bisa menghasilkan satu langkah dan gerak bersama.
Di dalam menghadapi tanggap darurat yang dihadapi di dua sementara ini di dua daerah tersebut.